Sementara Polda Sulawesi Selatan langsung meningkatkan pengawasan pada perguruan tinggi di wilayahnya.
Setelah terduga terorisme ditangkap Densus 88 di kampus Universitas Negeri Riau.
Ya, terlebih lagi Sulawesi Selatan memang menjadi jalur persinggahan para pelaku teror.
Sebelum ke Poso, Sulawesi Tengah yang dijadikan basis latihan teroris.
Ditangkapnya empat terduga teroris di Universitas Negeri Riau membuktikan kampus.
Sebagai sasaran bibit radikalisme yang efektif.
Ironisnya lagi, tiga terduga adalah oknum alumni fakultas tempat.
Bahkan selama di kampus sempat merakit bom.
Kondisi ini menjadi peringatan bagi perguruan tinggi lainnya di Indonesia, termasuk di Sulawesi Selatan.
Fenomena ini ditindaklanjuti kepolisian daerah Sulawesi Selatan dengan meningkatkan pengawasan di kampus-kampus.
Kita tetap di sini menghimbau kepada rektor untuk memantau situasi masing-masing kampus.
Apakah ada gejala-gejala itu.
Di samping itu kita juga intelijen masuk dengan Pak Pangdam.
Untuk membantu masing-masing di kampus kalau ada hal-hal yang menonjol.
Akan kita tidak lanjuti.